Kementerian Perdagangan dan Kadin Indonesia menggelar Jakarta Muslim Fashion Week 2021 di Stadion Akuatik Gelora Bung Karno, Jakarta.
Ajang Jakarta Muslim Fashion Week diharapkan mampu menjadikan Indonesia sebagai pusat industri produk halal dan kiblat mode bagi industri fashion muslim dunia.
Embracing Jakarta Muslim Fashion Week digelar Kamis 18 November bertempat di Stadion Akuatik Gelora Bung Karno, Jakarta.
Sebanyak 39 merek fashion muslim Indonesia ditampilkan lewat peragaan busana yang disaksikan Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi.
Menteri Pendidikan, Kebudayaan Riset dan Teknologi Nadiem Makarim, hingga Ketua Kamar Dagang dan Industri Indonesia Arsjad Rasjid.
Muhammad Lutfi menilai industri fashion muslim Indonesia yang tumbuh pesat semakin mengukuhkan peluang Indonesia menjadi pemain besar di industri fashion muslim global.
Hitungannya fashion Islam ini kira-kira nilainya 258 miliar US dollar.
Kita ini hanya pemasok 500 juta ekspor kita.
Dengan 223 juta orang Islam di Indonesia, mestinya industri fashion dan industri halal Indonesia ini bisa mengglobal.
Jadi ini yang kita akan capture, ini yang kita akan dapatkan, ini yang kita tangkap untuk menjadi primadona ekspor Indonesia di masa yang akan datang.
Masyarakat pun antusias melihat busana-busana muslim yang ditampilkan, bernuansa modern dan modis serta cocok digunakan anak muda.
Perhiasannya, jadi semua dimodifikasi dan lebih modern lah dari mungkin memperlihatkan bahwa Muslim Fashion Week ini bisa lebih kreatif lagi, lebih modis di kalangan anak-anak muda juga.
Gitu.
Harapannya, ya aku sih harapannya pengennya.
Di Muslim fashion ini juga bisa bersaing juga sama fashion-fashion yang juga nggak pakai hijab seperti itu kan.
Terkadang masih ada ya persepsi, perspektif yang ya kalau misalnya ini tuh masih kuno, ternyata kan enggak lewat.
Ini juga kita bisa lihat dari Ivan Gunawan, kami, dan yang lain-lain itu bagus-bagus.
Fashion muslim bukan hanya untuk
Salah satu desainer fashion muslim tanah air, Irna Mutiara, mengaku tren market busana muslim di Indonesia cukup menjanjikan.
Irna berharap pemerintah dan stakeholder terkait mampu membangun ekosistem industri fashion muslim untuk mempermudah pelaku usaha mengekspor produknya.
Melihat pasar ini luar biasa berkembang setiap tahun ya, bahkan mungkin setiap minggu itu ada brand baru atau meluncing.
Melaunching produk baru itu selalu ada ya, dan itu kan pasti karena permintaan pasarnya cukup tinggi dan.
Semua brand atau yang sudah ada, terus kemudian ada juga brand yang baru muncul.
Itu mereka merasakan bahwa di industri fashion ini memang cukup menjanjikan.
Ketua Kadin Indonesia Arsjad Rasjid menyatakan produk industri fashion muslim di tanah air tak kalah saing dengan negara lain.
Sehingga pihaknya berupaya menciptakan ekosistem industri fashion muslim untuk berkolaborasi menjadikan Indonesia sebagai pusat fashion muslim dunia.

Kita mesti bangga bagaimana desainer kita semuanya dan juga bagaimana usaha daripada.
kita mesti bangga bagaimana desainer kita semuanya dan juga bagaimana usaha dari umkm di dunia
dalam konteks fashion khususnya muslim
Dengan ini kita bisa menjadi bangga bahwa Indonesia bisa menjadi tempat the center or axis of the world di dunia ini.
Jadi dengan ini adalah pertama kali dan harapannya akan berjalan terus dan kita nggak boleh kalah.
And I think Indonesia harus bangga bahwa kita bisa melakukan Fashion Week yang seperti begini dan kita harus juga mempromosikan ini sebagai internasional.
Ajang ini merupakan langkah awal.
Untuk memperkenalkan Jakarta Muslim Fashion Week yang akan diluncurkan secara resmi dalam rangkaian acara Indonesia Trade Expo ke-37 pada 2022 mendatang.
Diharapkan Embracing Jakarta Muslim Fashion Week dapat merangkul seluruh pihak penunjang sektor fashion muslim untuk menjadikan Indonesia pusat fashion muslim di dunia.